Sementara itu, pemerintah Amerika Serikat lewat juru bicara Dewan Keamanan Nasional, John Kirby.
Memastikan negaranya tidak akan terlibat dalam perang dengan Iran pasca serangan negara tersebut.
Ke Israel. Kirby mengatakan Amerika menghormati sikap Israel jika akan merespons serangan.
Tersebut, namun Amerika tidak menginginkan perang meluas di kawasan itu. Now, whether and how